Di atas lahan kosong yang tergenang air inilah kantin SMP Negeri 26 Surabaya berdiri.
Konsep kantin hijau dan terbuka ini dibangun sejak tahun 2011.
Dana pembangunannya awalnya menggunakan dana sekolah, sponsorship, dan masyarakat melalui komite sekolah serta wali murid.
Namun sejak tahun 2011 pembiayaan sepenuhnya oleh pemerintah Kota Surabaya.
Sistem pengelolaan kantin dibuat berbeda.
Agar makanan tetap higienis, setiap siswa wajib melepas alas kaki.
Penyimpanannya wajib menggunakan kemasan non plastik dan dibawa sendiri-sendiri.
Dengan metode ini tidak akan ditemukan sepatu berserakan.
Selain itu, pembayarannya menggunakan kupon, mengajarkan siswa membayar terlebih dahulu.
Untuk harga makanannya pun diseragamkan.
Setiap makanan harganya Rp7.000 per porsi, sedangkan minuman Rp3.000.
Menunya diupayakan sehat tanpa zat sintetis.
Setiap makanannya pun dihitung takaran gizinya.
Meskipun makanan-makanan di sini ini tanpa 5P ya, pengawet, pewarna, pemutih, penyedap, dan juga perasa. Namun saya cobain, benar-benar enak. Dan juga untuk minumannya juga tanpa sedotan. Sekali lagi, penggunaan plastik memang dihindari di sini.
Pengawasan standar dan kualitas makanan terus dipantau oleh Dinas Kesehatan Pemerintah Kota Surabaya.
Meskipun pedagang makanannya dari luar sekolah, kualitas makanan tetap terjaga.
3 bulan sekali itu diambil sampel, terus di lab, di laboratorium sana, diambil ke sana.
Terus hasilnya itu 2 minggu sesudah itu terus.
Hasilnya dikasihkan ke sini.
Kalau hasilnya negatif, kalau ada yang mengandung bahan-bahan yang kayak seperti borak, pemanis, itu ada teguran dari sana.
Faktor sanitasi juga sangat diperhatikan.
Air dari kantin dibuat mengalir, kemudian diolah hingga kembali ke kolam dan menjadi media hidup bagi ikan konsumsi yang ada di kolam.
Bagi para siswa, makan di kantin ini tidak hanya sebatas
Tas makan saat jam istirahat.
Kantin ini tidak hanya ramai pada saat istirahat saja.
Pada saat pembelajaran juga terkadang siswa memakai kantin ini untuk tempat mengerjakan tugas atau mengerjakan ulangan.
Karena beberapa guru mapel menyarankan untuk melaksanakan pembelajaran di kantin apung.
Gitu. Ya.
Lebih menyenangkan di sini atau di kelas? Gitu?
Di sini karena di sini kita bisa refreshing, melihat tumbuhan-tumbuhan. Jadi nggak di indoor selalu.
Jadi ini tempat pembelajaran outdoor juga.
Kapasitas siswa yang berada di atas kantin apung ini maksimal 500 siswa.
Bila sudah penuh, siswa bisa menikmati makanan di sekitar kolam yang juga masih hijau dan rindang.
Pada waktu istirahat mereka ada tempat untuk bermain tapi sambil makan.
Dan itu diperlukan.
Memang tempat yang rindang, tempat yang nyaman begitu.
Akhirnya di pembelajaran mereka kan merasa sudah terekspresikan ya di sini.
Akhirnya di pembelajaran akan menjadi fokus kembali ketika sesudah istirahat.
Atas komitmennya menjaga kantin dan lingkungan sekolah, tahun 2019 sekolah ini meraih juara 1 Lomba Sekolah Sehat Berkarakter tingkat nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Surabaya, Jawa Timur.